Taman tematik SeaWorld menghentikan program penangkaran paus orca.
Demi menjaga kelangsungan hidup hewan tersebut dari kepunahan.
Ya, pihak manajemen SeaWorld mengumumkan bahwa mulai Kamis kemarin,
Seluruh taman tematik air yang berada di bawah naungan mereka.
Menghentikan program penangkaran paus orca.
Keputusan tersebut diambil sebagai upaya pihak SeaWorld.
Untuk ikut serta dalam program melindungi paus orca.
Dari perburuan untuk tujuan komersial dan pembunuhan.
Sementara itu, sejumlah paus orca yang saat ini masih berada
Di sejumlah taman tematik SeaWorld di Amerika Serikat.
Akan tetap mendapatkan perawatan dan juga perlakuan yang layak dari pihak SeaWorld.
Ya, kita very appreciate ya langkah-langkah seperti itu.
Nah, sekarang kita beralih ke